Senior aniaya taruna dikeluarkan.
Saudara, arogansi senioritas menjadi motif di balik kematian siswa taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Di kawasan Marunda Cilincing, Jakarta Utara.
Selain pidana penjara, tersangka juga dikeluarkan dari Taruna STIP.
Putu Satria Ananta Rustika dinyatakan meninggal dunia.
Usai mengalami kekerasan di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Cilincing, Jakarta Utara.
Nyawa korban tak dapat diselamatkan dari 5 pukulan yang dilayangkan oleh seniornya di bagian ulu hati.
Penyidik Satreskrim Polres Metro Jakarta Utara menyebut,
Arogansi senior jadi latar belakang tersangka Tegar Raffi Sanjaya menganiaya korban.
Motif ini terungkap dari pengakuan tersangka serta keterangan puluhan orang saksi.
Mungkin bisa dikatakan ini apa? Kalau ditanya motif.
Nah, motifnya tadi kehidupan mereka nih, kehidupan senioritas.
Kalau bisa disimpulkan mungkin ada arogansi senioritas.
Buntut kekerasan junior oleh seniornya.
Kementerian Perhubungan membentuk tim investigasi.
Selain itu, Kementerian Perhubungan juga meminta STIP untuk mencopot tersangka.
Sementara bagi manajemen STIP juga diminta kooperatif saat penyidikan dilakukan oleh polisi.
BPSDM Perhubungan telah mencopot status sebagai taruna.
Agar tidak mengganggu proses hukum yang berjalan.
Sementara bagi manajemen kampus dalam berbagai tingkatan yang terkait,
Kami minta untuk kooperatif terhadap proses penyidikan yang dilaksanakan kepolisian.
Insiden penganiayaan bermula ketika korban Putu Satria Anantarastika
Bersama empat rekannya sesama taruna tingkat 1 masuk kelas.
Menggunakan pakaian olahraga pada Jumat pagi.
Oleh seniornya yang kini sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Tindakan tersebut dianggap sebuah kesalahan.
Kelimanya dihukum dan dibawa ke kamar mandi.
Namun saat menghukum korban dengan 5 pukulan,
Tersangka kemudian meminta keempat juniornya.
Pasalnya korban yang dipukul langsung terkapar tak berdaya.
Namun sayang, nyawa siswa berusia 19 tahun ini tak tertolong.
Korban dinyatakan meninggal akibat organ vital tak mendapatkan pasokan oksigen yang cukup.
Sementara luka di bagian ulu hati
Yang menyebabkan pecahnya paru-paru korban mempercepat proses kematian.
Tegar Rafi Sanjaya kini ditetapkan sebagai tersangka.
Tersangka tunggal dan diancam hukuman 15 tahun penjara dengan pasal 338 KUHP. Tim Liputan Kompas TV.